Ketua Kamar Tata Usaha Negara Mahkamah Agung RI, Julius,
Dari Mahkamah Agung Peduli berupa uang tunai.
Ke sejumlah lokasi terdampak bencana banjir lahar hujan.
Di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Didampingi Kepala Pengadilan Tinggi Sumatera Barat Julius
Mendatangi langsung ke lokasi rumah-rumah warga yang rusak parah.
Akibat banjir lahar hujan Marapi yang terjadi 11 Mei 2024 lalu.
Bantuan tersebut dikumpulkan dari bantuan para hakim.
Mulai dari pusat hingga berbagai daerah, termasuk Sumatera Barat.
Bantuan ini merupakan tahap awal penyaluran dari Mahkamah Agung.
Satu gelas air untuk melepas haus. Orang Padang.
dari semua hakim dari semua hakim
Kepada saudara-saudara yang lagi kena musibah. Pesan.
dengan korban banjir lahan hujan Marapi.
Dari bencana yang telah dihadapi oleh korban.
Korban banjir lahar hujan di Jorong Galuang,
Kecamatan Sungai Pua, Kabupaten Agam.
Dan tempat pengungsian korban.
Citra Indriani, Kompas TV Agam, Sumatera Barat.